Video amatir menangkap momen-momen air pasang yang menerjang wilayah pesisir pantai Manado pada Minggu sore.
Luapan air laut pasang ini menerjang sejumlah kawasan pesisir pantai.
Dan mengakibatkan air laut masuk dan membanjiri kawasan bisnis Megamas dan Manado Town Square.
Di Jalan Pierre Tendean, pusat kota Manado.
Akibat meluapnya air laut yang disertai dengan angin kencang tersebut,
Sebagian besar wilayah di Kota Manado mengalami pemadaman listrik.
Banjir pun mengakibatkan material reruntuhan dan sampah plastik berserakan di sepanjang jalan pesisir pantai.
Sebenarnya ini air pasang yang ada mulai sore hingga malam hari. Kemudian diiringi dengan angin kencang, mengakibatkan hempasan angin ombak hingga terhempas ke pinggiran kawasan, khususnya daerah kawasan Megamas.
Dari ketinggian air langsung menghempas beberapa kerusakan yang bisa kita saksikan di.
Mengutip cnnindonesia.com, BMKG mengungkap angin kencang menjadi penyebab banjir rob yang terjadi di pesisir kota Manado.
Pihaknya menyebut kondisi angin kencang ini diperkirakan masih akan terjadi beberapa hari.
Ke depan.
BMKG pun telah mengeluarkan peringatan dini mengenai kondisi cuaca ekstrim di Provinsi Sulawesi Utara.